Aduknya pelan-pelan aja. Masukin rendangnya juga.
Oke. Sudah jadi.
Halo, good morning. Apa kabar nih semuanya setelah Lebaran? Masih banyak nggak makanan-makanan
Lebarannya seperti opor, rendang, dan lain-lain. Nah, kalau masih punya rendang di rumah dan
Bosen makannya dengan nasi terus-terusan, gimana kalau kita makan rendangnya pakai
Spaghetti. Yuk kita sama-sama buat spaghetti rendang. Selengkapnya di Morning Tips hari ini.
Sesuai namanya spaghetti rendang, saya sudah menyiapkan spaghetti yang siap direbus.
Ini airnya juga sudah saya didihkan ya. Ini ada spaghetti, kemudian ada rendang. Untuk toppingnya
Nanti supaya ada tekstur kriuk-kriuknya kita pakai kentang Mustafa seperti ini. Ada
Bawang putih, ada garam, dan juga ada margarin untuk menumis. Oke, gampang kan ya? Sekarang kita
Langsung aja kita masukin dulu minyak sayurnya ke air yang sudah mendidih ini supaya spaghetti.
Yang kita masak ini nggak lengket gitu ya. Oke, kita
Pakainya mungkin sekitar satu genggam, sekitar segini aja.
Jangan lupa kasih garam juga. Cukup. Nah, sambil menunggu spaghettinya matang atau al dente
Biasanya al dente itu nggak lama-lama ya, cukup 2 menit aja. Bawang putihnya akan saya
Cincang dulu ya nanti untuk menumis. Nah, sekarang rendangnya ini dipisahkan dulu sama bumbunya.
Karena nanti akan bumbunya kita masukin campur sama bawang putih dan rendangnya kita suwir-suwir.
Ya. Nah, ini rendangnya disuir-suir tapi pakai garpu aja ya, biar tangan juga nggak kotor.
Oke, ini sepertinya spaghettinya sudah matang ya. Sekarang kita tiriskan dulu.
Kita tiriskan karena nanti kita akan tumis dulu ya toppingnya.
Kita ganti untuk menumis ya. Oke. Untuk menumis supaya wangi, kita pakai margarin.
Sendok kecil seperti ini udah cukup.
Kita masukin bawang putihnya ya.
Bawang putihnya ditumis sampai harum, baru kita akan
Masukkan bumbu dari rendangnya tadi yang sudah kita pisahkan dari dagingnya.
Oke, kalau sudah mulai agak kecoklatan dan juga kering seperti ini.
Sekarang bumbu rendangnya masuk. Dan ini saya pakai juga air dari sisa rebusan spaghetti tadi.
Untuk menambah sedikit rasa garamnya ya, karena tadi kita kasih garam juga seperti ini. Oke, kalau
Udah seperti ini, spaghettinya masuk. Aduknya pelan-pelan aja sampai merata semua.
Masukin rendangnya juga.
Yang sudah.
masukkan rendangnya juga
masukkan rendangnya juga
masukkan rendangnya juga

Kira-kira kalau sudah merata tercampur semuanya, kita akan plating ya, udah mateng nih.
Wow. Gimana? Gampang kan buatnya ya?
Ya kurang lebih kayak bikin mie instan lah ya, tapi dicampur atau ditambahin dengan rendang yang masih ada sisa dari Lebaran kemarin.
Oke, ini dia spaghetti rendang yang siap Anda buat supaya nggak bosan di rumah.
Resep dan juga bahan-bahannya kita simak berikut ini.